Kalau itu mau kamu, kita tuntaskan dendam kita.
Sampai ajal menjemput salah satu di antara kita.
Baik, aku ikuti keinginan kamu.
Kalian tidak pantas hidup di muka bumi ini.
Ya!
Woi, tunggu.
Tunggu dulu, Bay. Kamu sudah salah paham.
Demi Allah, aku bukan pengkhianat dan aku juga tidak pernah menutup mulut goa itu.
kau bukan pengkhianat tersebut
baik tunggu dulu baik
Maya.
Baya, tunggu Baya.
baik tunggu dulu
baik tunggu dulu
Ya.
Pengkhianat! Pengkhianat!
Oh ya, tunggu dulu.
baik tunggu dulu
Ah!
Pak, hentikan mereka, Pak.
Kalau begini caranya, dua-duanya akan mati terbunuh, Pak.
Tapi bagaimana caranya, Bu?
Ilmu mereka sangat tinggi.
Tidak ada yang bisa menghentikan mereka.
Tidak, aku tidak akan minggir sebelum kalian berhenti berkelahi.
Aku lebih baik mati daripada aku yang menjadi penyebab pecahnya persaudaraan kalian. Ah!
Baiklah, aku akan menghentikan perkelahian ini.
Tapi aku tidak akan mencabut sumpahku.
Untuk memutuskan tali persaudaraan dengan si bajingan itu.
Kamu adalah musuh bebuyutanku sekarang.
Apa yang kita miliki akan kita bagi dua.
Pantang bagiku untuk memasuki wilayah kamu.
Begitu juga sebaliknya.
Kalau kamu mengingkari.
Aku tidak akan segan-segan mengajak kamu berkelahi.
Sampai titik darah penghabisan.
Ingat itu baik-baik.
Lastri, sepertinya Baya tidak akan pernah melupakan dendamnya padaku.
Aku jadi berpikir, apakah aku benar-benar bersalah?
Tidak, Kang Mas. Kamu tidak salah.
Mungkin ini sudah takdir dari Yang Maha Kuasa.
Kalau memang aku yang bersalah.
Beruntung sekali si Sura.
Patok kayunya ditumbuhi jamur emas.
Iya benar, luar biasa. Ajaib.
Mas, lihat, patok kayu kita ditumbuhi jamur emas.
Luar biasa. Terima kasih ya Allah.
Baya, kalau kamu mau jamur emas ini.
Kamu bisa ambil sebagian.
Akhirnya, aku mendapat kesempatan lagi.
Untuk menghancurkan persaudaraan mereka.
Gimana caranya, Nyi?
Kamu lihat persaudaraan mereka.
Sudah di ujung tanduk.
Tinggal goyang sedikit.
Jamur mas sialan.
Kenapa dia bisa tumbuh di patoknya si Zuhura?
Bukan di toko.
Bayar.
Tengik. Mau apa lagi?
Kalian.
Ya, soal jamur emas itu. Asal kamu tahu, semalam aku melihat jamur emas itu.
Tumbuh di patokmu.
Sura yang licik itu memindahkannya.
Coba kamu pikir baik-baik.
Si Surah saja tega merebut calon istrimu.
Apalagi cuma jamur emas itu.
Begini saja, Baya.
Kamu pindahkan kembali patok kayu jamur mas itu ke sawahmu.
Jamur emas itu adalah hakku.

Hahaha.
prayulah aplicasi kesayanganmu dengan talian

Akhirnya, jamur emas.

Patok kayu.
Apa kamu masih belum puas?
Sudah mengambil calon istriku? Hah?
Kamu tidak usah pura-pura.
Kamu sudah memindahkan patok jamur emas ini.
Ke dalam wilayah kamu, iya kan?
Jamur mas ini memang milikku.
Aku bisa memberimu sebagian jamur emas ini.
Kamu memang manis.
Aku sudah cukup sabar melihat tampangmu yang memuakan itu.
Tapi sabar juga ada batasnya.
Aku mengajak kamu berkelahi.
Sampai ada yang di antara kita yang mati.
Baiklah, kalau itu mau kamu, kita tuntaskan dendam kita.
Sampai ajal menjemput salah satu di antara kita.
Baik, aku ikuti keinginan kamu.
Kalian tidak pantas hidup di muka bumi.